Menurut dokter penyakit dalam Sofyan Kurnia,
Berpuasa tidak mempengaruhi dan menurunkan imunitas tubuh jika dilakukan dengan benar.
Salah satu tipsnya adalah asupan makanan sahur.
Kita dianjurkan untuk konsumsi gizi seimbang.
Yakni cukup karbohidratnya, ada asupan protein, serat, vitamin, dan air putih.
Makanan sahur dapat membantu tubuh untuk menghasilkan energi.
Istirahat yang baik dan tidur cukup minimal 6 sampai 8 jam juga harus diperhatikan.
Namun bagi orang yang memiliki penyakit penyerta atau sedang sakit,
Tidak dianjurkan untuk berpuasa, atau jika berpuasa harus dikontrol dengan baik.
Kalau memang bisa berpuasa dalam keadaan diabetes ya.
kemudian juga memiliki penyakit metabolik yang lain, ya disilakan.
Cuman dipersilakan, cuman mesti teratur.
Makan sahurnya, kemudian dievaluasi masalah menunya.
Dan juga minum obat secara teratur ya.
Sejalan dengan Dr. Sofyan, ahli gizi Amelia Ahmadi mengatakan
Selama berpuasa pada masa pandemi COVID-19 ini.
Konsumsilah makanan-makanan bergizi sesuai dengan kebutuhan kalori tubuh.
Dalam aktivitas fisik yang biasa sehari-hari kerja di kantor.
Kebutuhan kalori itu sekitar 1.800 sampai 2.200 kalori.
Ekuivalen dengan apa? Ya.
Dalam satu hari 2 sampai 3 takaran saji karbohidrat.
Berpuasa di tengah pandemi virus corona.
Setiap muslim dituntut untuk tetap sehat dan menjaga imun tubuh.
Randy Putrama, Andri Kurniawan, Jakarta.